Ini bukanlah diri.
Dan ini juga bukanlah suara.
Terimalah kematianmu, Kian Santang.
Nyawamu untuk nyawa adikku.
Jurus apa?
Dari mana kau bisa menguasai jurusku?
Mata Rangga Soka yang istimewa.
putri berpimpin gospel
Aku harus gunakan jurus lain.
Aku sudah menurunkan ilmunya.
Kepadamu, anakku.
Kau tepati janjimu untuk.
Memaafkan Siliwangi.
Aku akan mengampuni Siliwangi.
Sekarang terimalah kematianmu, Siliwangi.
Kau sudah berjanji akan memaafkan Siliwangi.
Peduli setan dengan janjiku.
Aku tetap ingin membalaskan dendamku.
Berani-beraninya kau memperlakukanku seperti ini.
Ngajar. Berani bicara seperti itu pada nenek buyutmu sendiri.
Kenapa Nyi Rompang mengaku menjadi seperti itu? Apa maksudmu?
Nenek buyut katamu.
Aku dari kecil tidak memiliki nenek buyut.
Ayahku Argadana. Dia dari kecil tidak mempunyai orang tua.
Kau ucapkan itu.
Harga dana tidak punya orang tua.
Tapi ibumu Nastiti Dewi.
Dia adalah putri dari anakku.
Kuranda Geni punya dua orang anak.
Rangga Buana dan Nastiti Dewi.
Nastiti Dewi itu menikah dengan Argadana.
Lahirlah kau, Yudhakara.
Apakah itu benar?
Meragukan hal ini.
Atas perilakuku yang tidak sopan.
Jadi sekarang, kenapa kau membawaku kemari?
Ini bukanlah diri.
Dan ini juga bukanlah suara.
Tidak membunuh Yudhakara.
Pasti tidak terjadi semua ini.
Aku telah membunuh Yudhakara.
Ya, aku melakukan semua ini sengaja di depan matamu.
Agar kau melihat bagaimana hancurnya nama putra-putra Siliwangi.
Dan itu sebentar lagi akan terjadi.
Nyi Rompang, lepaskanlah aku.
Kalau kau betul-betul ingin membunuh Siliwangi, kau harus lewati aku dulu.
Aku peringatkan sekali lagi.